Sama Pak Presiden, namanya rutin ya, jadi kita memang dari waktu ke waktu.
Lapor Jokowi sering kali mungkin nggak selalu kelihatan sama teman-teman media.
Tapi hari ini karena semuanya juga masih standby, jadi kebetulan bisa kelihatan sama teman-teman.
Tapi ini pertemuan rutin kok, jadi artinya nggak ada yang luar biasa banget.
Jadi hari ini kami mengupdate situasi terkini Kopdarnas yang terakhir PSI lakukan juga.
Kami update ke Pak Jokowi dan tadi kalau bicara soal pemilu pesannya Pak Jokowi masih sama.
Ojo kesusu, ini masih banyak di dunia persilatan politik nih masih ada banyak manuver-manuver yang akan terjadi.
Masih akan ada banyak drama-drama sinetron yang akan terjadi.
Jadi kita amati dulu aja ojo kesusu, PSI netral dulu gitu ya, sampai situasinya menjadi lebih jelas.
Jadi ya kita amati gitu. Itu untuk capres.